Dan untuk mengetahui kondisi terkini seputar arus balik Lebaran, sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama dari gerbang Tol Cikarang Barat, Tol Jakarta Cikampek.
Selamat pagi Dika, seperti apa pergerakan kendaraan ke Jakarta di Tol Jakarta Cikampek hingga pagi ini? Apakah terpantau masih ramai atau sudah kembali normal?
Saya berdiri saat ini arus lalu lintas terpantau cukup landai, cukup lengang, kendaraan bisa melaju dengan kecepatan di atas 60 km per jam. Dan tadi juga saya melihat bahwa akses tol MBZ atau Muhammad bin Zayed atau tol layang Cikampek.
Cikampek juga sudah dibuka sejak pagi hari tadi, jadi kendaraan dari arah timur juga bisa melintas di ruas tol layang sehingga tanpa perlu melintasi posko penyekatan di kilometer 34.
Tadi ketika saya akan berangkat menuju ke kilometer 34B ini dari arah Jakarta, saya melihat ada beberapa titik kemacetan.
Mulai dari kawasan Halim atau memasuki tol dalam kota, lalu kemudian juga di kilometer 17 sampai kilometer 24 juga tampak ada kepadatan di ruas tol bawah atau di ruas existing.
Yang saya kemudian konfirmasi.
Informasi dari pihak Jasa Marga, ternyata ada penanganan kecelakaan di kilometer 17 arah Jakarta.
Dan saat ini di kilometer 34B, puluhan aparat kepolisian dari Ditlantas Polda Metro Jaya kembali bersiap-siap lagi untuk melanjutkan operasi pemeriksaan surat bebas COVID-19 dan juga swab antigen gratis yang dilakukan di posko kilometer 34B arah Jakarta.
Operasi ini akan berakhir pada tanggal 24 Mei pagi tadi.
Tetapi kemudian Mabes Polri memutuskan untuk melakukan perpanjangan selama 7 hari seperti halnya disampaikan oleh Direktur Lalu Lintas Ditlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo pada Senin dini hari tadi bahwa operasi akan dilanjutkan sampai 31 Mei.
Nah, kalau kita melihat lagi, saat ini memang operasi belum dilakukan, tetapi sejumlah petugas di posko pemeriksaan rapid test antigen sudah bersiap di 12 meja pemeriksaan.
Dan kalau kita melihat lagi data sepanjang hari Minggu kemarin, sejak Minggu pagi sampai Senin pagi tadi pukul 6, ada 2.015 orang yang diperiksa atau dilakukan pengambilan swab antigen di posko 34B arah Jakarta ini. Dan dari jumlah tersebut, 7 orang di antaranya reaktif COVID-19 sehingga harus dirujuk ke Wisma Atlet Kemayoran atau ke Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Kalau kita rekap lagi sejak tanggal 18 Mei sampai tanggal 24 Mei pagi tadi, artinya di kilometer 34B ini atau di posko tempat saya melaporkan saat ini sudah ada 16 orang yang reaktif dari pemeriksaan yang terus dilakukan secara intensif.
Dan kalau kita akumulasi lagi dari 14 posko penyekatan yang merupakan gerbang masuk ke kawasan ibu kota di wilayah Jabodetabek.
Total ada 86 orang yang reaktif COVID-19 sehingga harus dilakukan pemeriksaan lebih lanjut di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Maggie.
Ya, Dika, selain evaluasi operasi ketupat yang tadi Anda sampaikan yang diinisiasi oleh Polda Metro Jaya hingga 24 Mei, bagaimana prediksi arus balik dengan adanya perpanjangan penyekatan pemudik hingga 31 Mei mendatang?
Ya, salah satu.
Alasan mengapa operasi ini dilanjutkan selama 7 hari ke depan karena pihak kepolisian masih menduga akan ada pemudik yang kembali ke Jakarta.
Meskipun sebenarnya puncak arus balik dinyatakan sudah berakhir sebenarnya.
Kalau kita mengacu pada prediksi sebelumnya itu pada tanggal 21, 22, dan juga 23.
Dan pada tanggal 23 Mei atau pada hari Minggu kemarin merupakan salah satu jumlah kendaraan terbanyak yang melintas di ruas tol Cikampek.
Dari arah timur menuju ke Jakarta.
Kalau kita akumulasi jumlahnya dari tiga gerbang tol utama, dari Cikampek Utama, Kalihurip Utama, dan juga Cikupa yang akan masuk ke Jakarta.
Sudah ada lebih dari 100.000 kendaraan.
Itu artinya sudah mencapai jumlah normal di masa pandemi.
Dan kalau kita melihat lagi atau melihat ke belakang, analisis yang dilakukan oleh pihak kepolisian menyatakan bahwa para pemudik dari banyak daerah.